Berbeda dengan siswa Sekolah Menengah Kejuruan Teknologi Balung Jember,
Mereka justru berhasil memodifikasi sepeda motor berbahan bakar air.
Uniknya, sejumlah komponen yang digunakan memanfaatkan barang bekas.
Inilah sepeda motor berbahan bakar air karya siswa SMK Teknologi Balung, Jember.
Inovasi ini merupakan pengembangan dari motor berbahan bakar gas LPG.
Yang sebelumnya pernah mereka ciptakan.
Karya ini menggunakan bahan penunjang komponen motor yang sebagian besar dari barang bekas.
Seperti potongan pipa paralon yang berfungsi sebagai tabung generator penyimpan air.
Aluminium bekas antena, botol bekas, kabel, serta baterai.
Sistem kerja motor ini pertama, air yang sudah dicampur soda api.
Dimasukkan ke tabung generator, lalu diberi arus listrik 12 volt hingga mendidih dan menghasilkan uap.
Agar pembakaran sempurna,
Dari uap itulah kerja komponen karburator dapat digerakkan.
Namun tidak semua air dapat digunakan.
Hanya yang memiliki kadar asam rendah yang bisa diaplikasikan.
Dari uji coba sementara, motor dapat melaju hingga kecepatan 40 km per jam.
Sedangkan setengah liter air yang berfungsi sebagai bahan bakar dapat bertahan hingga 8 jam.
Air yang sudah bercampur dimasukkan ke generator tersebut, lalu diarusi listrik 12 volt 35 ampere. Dia akan mendidih dengan sendirinya. Dan mendidih itu akan menghasilkan uap yang bercampur air.
Selalu difilter sama air biasa yang di depan rumah.
Pengembangan motor berbahan bakar air karya siswa SMK Teknologi Balung ini membutuhkan waktu sekitar 2 bulan.
Mulai proses riset hingga modifikasi dengan biaya tak lebih dari

Teknologi motor berbahan bakar air baru bisa diaplikasikan ke motor jenis 4 tak.
Diharapkan motor berbahan bakar air dapat dikembangkan secara modern.
Agar ketergantungan penggunaan bahan bakar minyak dapat lebih ditekan.
Sehingga mengurangi dampak pemanasan global.